sampai jumpa di video selanjutnya
Sama Pak Doni, Mawar. Tapi kan ini bukan masalah Bapak. Ini bukan kesalahan Bapak, kan? Iya, ini bukan kesalahan saya.
Tapi saya ini manajer lapangan, manajer.
Kalau acaranya berantakan, acara kita kacau.
Kalau saya tahu dia nggak punya tanggung jawab begini,
Saya nggak bakalan terima dia di divisi kita.
Tapi acara masih bisa diselamatkan kan, Pak?
Ya, mudah-mudahan sih.
Pak Doni sedang mencari penyanyi penggantinya.
Yoga nyebelin banget sih.
Masa dia nggak bisa ngebedain urusan kerjaan sama masalah pribadi?
Ya udah Pak, kalau gitu saya ngecek Yoga dulu ya.
Iya, Pak.
Bye-bye.
Pak Roy itu dari tadi nyariin lo.
Iya, gue kan cuti hari ini.
Lo bilang dengan seenak jidat lo cuti.
Lo tau gak, lo tuh harus bertanggung jawab sama acara lo.
Perusahaan-perusahaan bokap gua, itu serah gua.
Lo tau gak sih, Gak?
Gara-gara lo semuanya tuh jadi kacau.
Dan gara-gara lo, lo nyusahin banyak orang.
Pak Doni. Gue malu, Ga.
Gue selalu salah kok.
Apa pun yang gue kerjain selalu salah.
Gua bukan Doni.
Tapi seharusnya lo bisa ngebedain mana masalah pribadi sama masalah pekerjaan.
Wanita yang gue cinta bersikap dingin sama gue.
Gue harus kayak gimana?
Kalau lu ngerasa gue salah,
Kasih gue kesempatan satu kali lagi.
Gua gak pernah punya niat untuk mainin perasaan lo.
Please, Gak. Jangan ngebahas masalah itu.
Tapi seharusnya lu dewasa.
Lo gak bisa kayak begini terus.
Lo menghindar sama gue.
Dan lo bisa kerja seenak-enaknya.
Lihat, Pak, lihat, Pak, lihat, Pak. Ini semua berkat jasa.
Makan, Pak. Enggak juga. Kebetulan aja saya ada.
Kenalan yang bisa bantu cari.
Urusannya tidak semudah itu, Pak. Ini kan semuanya dadakan.
Nyanyinya mau ngisi acara.
Berarti saya nggak salah kan mengandalkan Pak Doni?
Bukan begitu, Pak Roy?
Ya tidak salah, Pak.
Sejak Pak Doni bergabung dengan kita,
Tempat kita menjadi lebih ramai, lebih meriah.
Sekarang kita rayakan keberhasilan untuk Pak Doni.
Kita wajib bersyukur karena acara kita sukses luar biasa.
Dan untungnya penonton tidak mencak-mencak.
Karena penyanyi yang sudah kita publikasikan itu nggak hadir.
Dan untungnya lagi penyanyi penggantinya cukup heboh.
Kita rayakan keberhasilan Pak Doni.
Kamu seharusnya ngucapin terima kasih dan minta maaf sama Pak Doni.
Karena kerjaan kamu nggak beres, kerjaan kamu nggak becus.
Dan kamu juga wajib mengucapkan terima kasih.
Karena Pak Doni mengambil alih kerjaan kamu yang nggak beres.
Kamu nggak denger?
Udahlah Pak Roy, jangan dipaksa.
Saya emang nggak seharusnya bikin Pak Direktur kalang kabut.
Saya kan cuma karyawan rendahan.
Oh, nggak apa-apa. Kamu kan masih pegawai baru.
Jadi perlu adaptasi.
Terus menurut Bapak kira-kira berapa lama saya harus beradaptasi? Ha?
1 tahun atau 5 tahun?
Atau 10 tahun.
Bagaimana kalau belasan tahun itu saya nggak bisa beradaptasi dengan lingkungan saya?
Bukannya terima kasih, bukannya minta maaf, malah ngomong ngaco.
Oh, Bapak salah, Bapak salah.
Sebenarnya saya kagum sekali dengan Pak Doni.
Dia bisa membedakan masalah pekerjaan dan masalah pribadi.
Pak Roy, Pak Roy, Pak Roy, udah.
Yoga masih muda, masih harus banyak belajar.
Ambilkan susu sana cepet.
Susu anget ya.
Yoga, kamu ini kenapa sih, Yoga?
Tolongin, Pi.

Kok belum tidur, Ma?
Kamu ada masalah apa sama Yoga?
Maksud mama apa sih?
Kamu gak usah bohong deh di depan mama.
Jawab aja pertanyaan Mama.
Kenapa Mama selalu nyalahin aku?
Kenapa kalau Yoga marah atau Yoga sedih,
Mama selalu pikir aku yang bikin dia begitu.
Mama udah nuduh.
Dan insting Mama selama ini nggak pernah salah.
Mama merasa di antara kalian berdua,
Ada sesuatu, ada masalah yang kalian berdua nggak mau cerita sama Mama.
Mama, aku nggak ada masalah sama Yoga.
Don, kalau kamu betul-betul sayang sama adikmu dan menganggap Yoga sebagai adikmu sendiri,
Kamu gak akan pernah kurang ini, kurang itu.
Tapi ini karena kamu gak bisa menganggap Yoga sebagai adikmu.
Kamu jadi cenderung nuntut dia terus.
Ya udah, aku yang salah.
Selalu aku yang salah kan?
Masih memikirkan Yoga sama Doni?
Doni bilang dia nggak ada masalah sama Yoga.
Tapi Mama yakin, Pak, di antara mereka berdua pasti ada masalah.
Ma, mereka itu sudah besar.
Biarkan mereka menyelesaikan persoalannya masing-masing.
Ma, kalau mereka nggak mau cerita,
Ya sudah, nggak usah dipaksa.